Untuk mengetahui informasi terkini terkait klaster Cilangkap, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Irin Wardani di sana.
Ya, selamat pagi menjelang siang, Irin.
Ini kita tahu jika kemarin total ada 104 orang warga di sana yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Lantas bagaimana dengan hari ini, apa informasi dan perkembangan terbaru dari sana, Irin?
Ya, Irin, apakah Anda bisa mendengar kami, Irin?
Ya, Fani dan Sarah, saya tidak bisa mendengar jelas pertanyaan Anda karena suaranya terputus-putus.
Namun bisa saya ceritakan kondisi di lingkungan sini di RT 3 RW 03 Cilangkap ini.
Bahwa ada beberapa, barusan saja ada beberapa petugas yang telah selesai melakukan penyemprotan di wilayah-wilayah yang di lockdown.
Dari tempat saya berdiri ini ada dua titik.
Yang bisa dilakukan lockdown sendiri?
Ya, tadi sempat saya jelaskan bahwa ada beberapa, baru saja selesai beberapa orang petugas.
Yang telah selesai melakukan penyemprotan di wilayah wilayah yang di lockdown sendiri.
Nah, dari tempat saya berdiri saya bisa melihat ada dua titik yang di lockdown, dua titik perkampungan yang di lockdown.
Dan itu ada di wilayah RT 3 RW 03 sendiri.
Memang sebagai catatan ada 102 warga yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Yang sudah dibawa ke rumah sakit rujukan dan juga di Wisma Atlet.
Di antaranya sebenarnya tinggal karena usianya anak dan tidak bisa hidup secara mandiri.
Maka mereka dirawat langsung oleh orang tuanya.
Namun informasi yang saya dapat, meskipun dirawat di antara orang-orang yang sehat,
Ke-12 anak ini dan juga keluarga yang merawatnya juga mendapatkan perhatian khusus.
Jadi setiap harinya petugas kesehatan juga melakukan pemantauan khusus kepada ke-12 anak ini.
Klaster ini klaster yang timbul hanya ada di RT 3 RW 03 sendiri.
Nah, sebagai persiapan dukungan masyarakat, dukungan beberapa aparat sendiri.
Bisa kita lihat di tempat saya berdiri ini ada proses memasak.
Untuk membantu persiapan makan siang warga-warga yang di lockdown sendiri di RT 3 RW 03 ini.
Nah, dapur umum ini disediakan oleh kepolisian setempat.
Dan Ibu Tati, permisi.
Mengajak berbincang-bincang dengan Kapolsek Cipayung sendiri.
Ibu tadi bisa kita berbincang sebentar, maaf mengganggu kegiatannya.
Bisa kita mendekat, Bu? Ya.
Ini tadi saya melihat beberapa poluan disiagakan untuk melakukan persiapan untuk mendukung logistik warga.
Dan juga beberapa petugas untuk melakukan penyemprotan.
Sebenarnya kegiatan kepolisian di sini itu selain keamanan apakah memang sehari harinya seperti ini, Bu?
Ya, terima kasih kami dari Polsek Cipayung.
Atas perintah memang dari Bapak Kapolda Metro Jaya.
Melalui Kapolres Metro Jakarta Timur, kami terus memantau, memberikan pengawasan, memberikan keamanan.
Kepada RT 03 RW 03 Kelurahan Cilangkap ini karena memang terkonfirmasi dari 691 warga yang ada di sini.
Karena mereka pada saat Lebaran bukan halal bihalal, tetapi mereka datang silaturahmi.
Karena memang di sini termasuk keluarga hampir keseluruhan.
tujuh puluh delapan puluh persen mereka keluarga besar
Jadi mereka datang silaturahmi satu dengan yang lain sehingga terdeteksi dua orang sehingga bisa menjadi sampai saat ini 100.
Ya, alhamdulillah yang dua orang tadi sudah sembuh, jadi ada 102 sampai saat ini.
Dan pada wilayah ini, wilayah RT 3 RW 03 Kelurahan Cilangkap ini, kita adakan micro lockdown.
Kami tentunya dari Polsek Cipayung bergabung atau bahu-membahu bersama dengan Kecamatan Koramil.
Juga kelurahan setempat dari RT, RW, ibu-ibu Dasawisma, termasuk anggota kami dari Polwan.
Kita terjunkan semua bahu-membahu untuk memberikan asupan makan yang bergizi.
Asupan makan yang bergizi untuk baik.
Yang isolasi mandiri yang positif juga kepada warga yang lain kita berikan makan.
Karena supaya mengurangi aktivitas daripada warga untuk keluar dari zona merah ini.
Salah satu kesulitan atau ancaman ya, maksud saya bahwa ketika ada lockdown itu timbul kejahatan.
Bagaimana skenario sebenarnya pengawasan di area-area yang di lockdown?
Ya, betul. Jadi ada dari 102 tadi.
Ada 20 di rumah sakit rujukan.
Sisanya kecuali yang anak-anak itu semuanya di Wisma Atlet.
Tentunya ada rumah yang kosong.
Itulah dari Polsek Cipayung kita siagakan.
Yang awalnya kami dari Polsek Cipayung itu setiap kegiatan apel pagi kami laksanakan di Mako Polsek.
Untuk mulai dinyatakan micro lockdown di wilayah ini, kami semua siagakan di wilayah ini.
Kami 30 personel setiap hari ada di sini.
Kita bagi 24 jam.
Termasuk pelaksanaan micro lockdown ini, ada yang positif anak-anak tadi.
Tetap kita dari Polsek bahu membahu juga dengan pihak kelurahan.
Kita adakan penyemprotan karena memang perkampungan di sini adalah perkampungan padat dan tidak mungkin dilalui oleh kendaraan besar.
Sehingga anggota kami kita perintahkan untuk melakukan penyemprotan secara manual masuk ke kampung-kampung.
Karena memang jalannya sempit.
Termasuk khususnya kepada.
Rumah yang isolasi positif.
Termasuk sekitarnya dan seluruh jalanan kita semprot setiap hari.
Berarti sejauh ini kondisi keamanan lingkungan aman ya Bu ya?
Untuk kondisi keamanan sangat terjaga karena memang kita bahu-membahu bersama anggota Polsek juga anggota FKDM, anggota Satpol PP.
Semuanya menjaga keamanan.
Termasuk saya ulangi juga kepada yang isolasi positif, orang tuanya terus dipantau dari pihak kesehatan puskesmas.
Termasuk dari Polsek Cipayung melakukan swab antigen.
Ini memang perintah Bapak Kapolda untuk seluruh Jakarta.
Kita melaksanakan swab antigen untuk antisipasi secara dini.
Karena orang tua tadi negatif, dia setiap hari dengan anaknya, tentunya kita mengkhawatirkan.
Maka kita lakukan swab antigen untuk mendeteksi dini apakah mereka tertular dari anaknya atau tidak.
Sepanjang sampai dengan saat ini alhamdulillah masih aman.
Oke, baik, terima kasih Ibu, silakan kembali melanjutkan aktivitasnya, sehat selalu.
Nah, setelah mendengar penjelasan sendiri dari Kapolsek Cipayung, bisa dipastikan bahwa meskipun ada lockdown dan ancaman keamanan,
Tapi dengan banyaknya personil, tadi saya juga melihat ada beberapa personil tentara dan juga masyarakat setempat.
Karang Taruna juga ikut berjaga-jaga di setiap titik-titik di mana ada kendaraan dilaluin.
Karena memang lockdown ini bukan hanya ya, tapi berada di gang-gang yang memang sangat dijaga ketat.
Kendaraan bisa melintas tapi tidak bisa masuk.
Ke area-area yang sedang di lockdown.
Ada papan penghalangnya, ada papan penutupnya untuk.
Supaya warga meskipun warga sekitar tidak bisa melewati tanda tersebut atau pintu palang tersebut.
Ya baik, kita juga mengapresiasi ya kerja gabungan dari TNI, Polri dan juga warga sekitar sana yang turut membantu para keluarga yang memang terkena COVID-19.
Dan juga saya berharap, ini kami semua berharap ini.
Bahwa dari 102 yang masih positif COVID-19.
Ini segera mendapatkan hasil negatif.
Betul.
Baik, terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia Iren Wardani yang melaporkan langsung dari Cilangkap, Jakarta Timur.